Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM pada Senin 1 November kemarin resmi mengeluarkan izin penggunaan vaksin Sinovac pada anak usia 6 hingga 11 tahun.
Keputusan ini disambut positif oleh sejumlah pihak, termasuk epidemiolog yang juga Kepala Bidang Pengembangan Profesi Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia, Masdalina Pane.
Epidemiolog Masdalina Pane turut menyambut positif kebijakan yang dikeluarkan oleh Badan POM terkait vaksin anak karena anak usia 6 hingga 11 tahun masuk dalam kategori usia anak sekolah. Emergency Use Authorization EUA diberikan Badan Pengawas Obat dan Makanan atau Badan POM dengan mempertimbangkan keadaan.
Sehingga dengan vaksinasi diharapkan dapat mengurangi potensi tertular dan menularkan COVID-19 pada saat pelaksanaan PTM terbatas.
Namun untuk menuju hal tersebut, epidemiolog ini berharap agar vaksinasi dapat dilakukan sesegera mungkin jika kondisi telah memungkinkan.
Terlebih Badan POM dan Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Sudah melakukan uji klinik dan memastikan keamanan vaksin.
Dan mereka sudah masuk dalam kelompok sasaran, dipercepat saja. Kenapa? Saya tidak mengerti tentang alasan mengapa harus di 2022 mereka harus divaksin.
Risiko mereka terinfeksi itu hari ini, bukan 2020.